Kondisi mantan ibu negara Ani Yudhoyono sedikit membaik, pihak keluarga juga membantah Ani sempat koma pada Jumat pagi.
Sejak Rabu kemarin kondisi Ani memang tidak stabil, karena itu ia harus menjalani pengobatan intensif di ruang ICU.
Saat ini seluruh anggota keluarga telah berkumpul di Singapura untuk memantau kondisi istri Presiden RI ke-6 itu.
Dan kita langsung ke Singapura, sudah ada koresponden kami, ada Iwan Hermawan di sana.
Iwan, silakan. Jadi bagaimana perkembangan terakhir ya dari kondisi Ibu Ani Yudhoyono?
Ya baik, terima kasih Reinhard. Dan memang tadi saya berbicara dengan Imelda Sari, juru bicara dari Partai Demokrat yang saya temui di rumah sakit tempat Ibu Ani dirawat, dan memang kondisinya memang masih naik turun, masih up and down. Jadi karena memang masih dilakukan juga pengobatan intensif. Namun demikian, Imelda sendiri dan juga dari pihak keluarga membantah bahwa pada pagi tadi Ibu Ani mengalami koma.
Agar pengobatan yang dilakukan dan memang pengobatan itu dilakukan agar pengobatan itu harus memerlukan Ibu Ani.
Tidur begitu, jadi agar obat masuk itu bisa optimal. Jadi memang bukan koma, tapi kondisinya ditidurkan.
Namun demikian tadi juga kami juga mendapat informasi bahwa sebenarnya kondisi saat ini sudah agak lebih membaik.
Dibandingkan hari-hari sebelumnya karena tensinya juga sudah menaik, jadi demamnya juga sudah agak turun. Jadi walaupun demikian, Ibu Ani sendiri masih dirawat dan sampai saat ini.
jadi kalau begitu demikian ibu ani sendiri masih dirawat dan masih berhasil
Sangat melekat dengan Partai Demokrat. Perjuangan Ani Yudhoyono mendukung suami sekaligus Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang.